Yang melintas dari Kabupaten Banyuwangi.
Tertrigger bisa dikasih contoh gambaran.
Hubungan dengan orang-orang yang mungkin bisa membantu dia.
Dan saat ini akan dibikin lagi yang kedua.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
Kemudian luka berat yang saat ini masih dirawat di seluruh rumah sakit.
Namun di satu sisi ada resiko dari teknologi yang bergerak cepat.
Modus dalam perkara ini yaitu repacking beras Bulog menjadi beras premium dengan berbagai merek sudah kami sampaikan awal tadi.
Mungkin pakai lebih ke baterai atau dicas.
Tugas utama mereka membersihkan sungai dari sampah.
Tak disangka, kue buatannya ini mendapatkan respon yang sangat baik dari kerabat-kerabat dekatnya.
Karena ada juga keputusan-keputusan ini.
Di situ muncul pertanyaan yang di Jerman muncul keras.
Misalnya hasil riset, hasil inovasi, ya hasil kreativitas apa pun.
Basically since 2 years ago ya, 2018 we started.
Saja terdampak dengan ya air ya yang akhirnya bisa menelan dan kita bisa tenggelamlah sebagai kepulauan.
Seperti bagian ekornya yang dipanggang.
Games nih, Mas. Iya. Gimana, Mas, persiapannya dengan adanya banyaknya turnamen kelas Men's Future ini di sepanjang
Dalam tahap ini, tim peneliti membutuhkan 4.005 subjek.
Saya sarankan untuk menggunakan rumus yang paling sederhana yang saya sebutkan di awal.
Jika tak dipikirkan dengan matang, konversi ini akan menimbulkan masalah baru.
Setelah menikmati Palu Basah Serigala.
Yang sudah memberikan beberapa catatan.
Sebenarnya ya harus dirintis lagi untuk bisa dapetin Christo lagi, Aldila lagi, terus nanti muncul Rifki lagi.
But does LTKL play a role in the
Catatan khusus bagi anak di bawah umur 4 tahun dan anak berkebutuhan khusus yang masih terbatas dalam berkomunikasi.
Ini menyiapkan armada truk.
Yang pertama adalah proteksi kepada pelaku UMKM.
Sebenarnya Govin itu kecil tuh.
Lalu yang ketiga ada trust di antara mereka karena hubungan yang dekat tersebut.
Cuman ya kebanyakan pembeli juga udah mulai resah sendiri, bingung caranya gimana.
Jaringan internetnya bagus, kabel-kabel dan lain-lain.
Di Sumatera Utara yang punya banyak perahu dan kawasan perairan, dinilai pengelolanya potensial untuk jadi pasar baru bagi pemburu takjil di bulan Ramadan.
Dan ini pastinya akan membuat harga emas juga bisa berfluktuasi.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia,
Tapi mudah-mudahan tidak ya, karena IP-nya sangat rendah ya.
Di antaranya melalui penindakan lewat OTT,
Hingga kini Kementerian Kominfo melalui Bakti Kominfo
Silahkan Mbak Wiwi ditanggapi, Mbak.
Ya, Pak Enrik dan rekan-rekannya di RPHU ini mengembangkan maggots alias belatung.
KPK telah bekerja secara holistik memberantas korupsi.
Dan kalau saya tidak salah tuh baru di awal tahun 90-an itu mulai adanya empati nasional.
Kalau masih 3 kali sih masih oke.
Tapi yang jelas ini adalah makanan rakyat yang lekat sekali dengan kehidupan masyarakat Cirebon.
Wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Govin yakin masuk dalam 12 besar.
Yang kita masak ini nggak lengket gitu ya. Oke, kita pakainya mungkin sekitar satu genggam, sekitar segini.
Membuat masyarakat khawatir akan keamanan mengonsumsi daging hewan ternak.
Itu terus ngaduk sama naikin gini.
Nah, kalau dilatih sama pemain asing yang, tapi pemain, kok pemain asing, sorry. Oke.
Itu nilainya sekitar 48,7 triliun.
Jika memang hewan dalam kondisi sehat, terutama bebas dari penyakit kuku dan mulut.
Kemudian groundbreaking kedua akan dilakukan segera.
Meski pemasarannya hanya melalui media sosial, peminat bonsai kelapa ini datang dari berbagai daerah di Pulau Jawa.
Itu bisa dilihat di mata, telapak tangan, dan bibir, itu bisa langsung kontak ke dokter.
Soalnya kita Fernando juga pernah kita tanya kayak gini juga.
Saya duluan nih, kalau kamu pengen-pengen juga nanti kamu bisa ke sini nih.
Itu menjadi unsur untuk menilai unsur bagaimana kualitas seseorang.
Kalau kita salah jalan pasti di reroute gitu sama dia.
Taruhlah kuman sudah hinggap, tapi kan proses pemasakan itu membunuh semua kuman virus.
Dan ini menunjukkan bahwa kita mempunyai toleransi yang sangat-sangat tinggi di tengah bulan puasa pada saat ini.
Apakah sebelumnya Kemenkes sendiri pernah mendengar, sebelum ada instruksi ini, pernah mendengar ada praktik-praktik seperti ini?
Ya. Ya, kayak gitu lah. Ya kok, tapi kalau disebut momentum sebenarnya menurut Abo emang momentumnya pada saat 2012 tuh pas ya. Basket.
Misi kemanusiaan sekaligus pengabdian dan dedikasi yang ia berikan sepenuhnya untuk Ibu Pertiwi.
Jadi mahal, makin mahal bayarnya.
Ini udah terasa terus apa dari gulanya juga gula aren.
Berwisata di siang hari mungkin sudah menjadi hal biasa bagi sebagian warga.
Emas gitu atau mungkin apa berlian gitu?
Penting sekali saya rasa ketika mahasiswa itu berkontribusi aktif di dalam sebuah lingkungan masyarakat.
Tanpa perawatan medis khusus.
Begitu cair, begitu fluid bersama Witan dan juga Marcelino ya.
Tergantung dari daerahnya gitu ya.
Sekaligus menekan peredaran olahan ayam tiren alias ayam mati kemarin.
Bagaimana pantauan arus wisatawan yang datang pada pagi hari ini?
Sehingga dapat meredam penetrasi-penetrasi yang dilakukan oleh Ali Jasim yang sejauh ini sudah mencetak 3 gol untuk Irak.
Itu pun dibahas secara detail dan ada komitmen.
Verifikasi kalau dalam bahasa Islamnya tabayun gitu.
Kita bicara dengan semuanya, mau yang lokal, mau yang asing.
Pemerintah resmi memberi subsidi kendaraan listrik.
Jangan sampai kegiatan-kegiatan itu mengganggu proses penanganan masyarakat terdampak.
Laginya nanti tahun depan.
Kita biasanya akan tracing back ke latar belakang masa lalunya.
Ketika itu di Cirebon sendiri sedang berkembang tanaman gula atau tebu.
Kemudian yang bisa dilakukan yang belum daftar ya, yang belum daftar pada saat itu.
Itu yang akan kita lakukan.
Founder committed themselves to in the beginning.
Bahwa perlu upaya yang sangat sulit.
Oke, saat ini saya sudah berada di wahana go-kart.
Cuma nggak terlalu mendalam atau sampai bermusuhan, enggak.
Dibudidaya menjadi kepiting cangkang lunak.
Itu tuh dari sebenarnya tuh dari SD.
Mereka udah mulai ngerasa kayak ada lokasinya, ada yang kejauhan, macet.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
Ban pecah karena kecepatan tinggi, fatalitas korbannya pasti akan lebih parah.
Seperti yang kita tahu sekarang tuh udah banyak banget jual beli produk online.
Itu kan hanya mengikuti asesmen nasional.
Baik itu surat jalan, SKKH dari dinas tempat.
Anda juga bisa melalui jalur tol utara, lalu keluar di Kota Pekalongan dan masuk ke Wonosobo.
Penggalan wawancara, petikan tidak ada.
Sebetulnya saat ini sampai hari ini.
Terus sama yang kayaknya kami mau itu.
Berat saya pada saat itu hanya cuma 55 kg gitu ya.
Kota Makassar merupakan salah satu daerah yang menawarkan beragam kuliner.
Segenap tindakannya harus demi keselamatan semua.
Sederhananya, di kawasan Pantai Indah Kapuk.
Pak Heri, terkait dengan banjir yang kerap melanda wilayah Jawa Tengah, pesisir Jawa Tengah.
Telah membawanya meraih sejumlah penghargaan bergengsi dari Gedung Putih, Nasdaq, dan New York Stock Exchange.
Dan itu tergantung bagaimana beliau ini mencari data kan.
Kita kan harus bicara soal kebutuhannya. Kebutuhannya apa?
Nah, juga di bidang transport saya kira.
Supaya ada jaminan atau apa namanya atau ketahanan okupansinya itu ada.
Sehingga mutlak sekarang yang paling dibutuhkan.
Di bawah kepemimpinan Bapak Kapolda Banten.
Cara dia holding the ball, kemudian melakukan link up play dengan teman-temannya.
Banyak maraknya penipuan online.
Kalau misalnya di Aljazair sendiri itu berbukanya langsung makanan berat.
Ketiga, menghadirkan pilihan instrumen pembayaran berbasis teknologi.
Mereka cuma satu, mendapat berkah Ramadan dari mereka yang berzakat.
MUI, baik MUI pusat maupun MUI Jabar itu sudah mencoba tabayun.
Dengan itu tadi yang sudah dijelaskan oleh
Epidemi adalah kenaikan penyakit secara serentak.
Konektivitas digital, apa saja tantangannya? Itu fokus Secret at Newsroom yang akan kita setrum pada hari ini.
Soto-sotonya sudah kenyang, sudah 2 ember besar.
Ya, ini saya sama Kang Willy dari Forum Komunikasi DAS Citarum di Karawang.
Makin banyak penyu mendarat dan bertelur.
Ya, persaingan di Asia ya, katakanlah begitu ya, mungkin.
Volume perdagangan meningkat 60%.
Karena bangsa ini akan kuat apabila masyarakatnya sering silaturahmi.
Nanti kita tease out atau kita jabarkan pelan-pelan.
Ada kehadiran Pak Muldoko sebagai non kader.
Bagi pembiayaan untuk siswa-siswa yang tidak mampu.
Tokopedia, ada Bukalapak dan lain-lain gitu.
Dan harapannya tiga partai ini juga bakal mengulang.
Iya, tentu dalam konteks kita menjalankan proses demokrasi gitu ya, komunikasi itu betul-betul harus dijaga.
Cuma persoalannya pengawasannya tidak ketat.
Karena udah diituin bumbu.
Sedangkan digital rupiah, pasokannya dikendalikan bank sentral dengan regulasi dan keamanan yang jelas.
Yang mana mereka adalah pemain yang menjadi filter.
Upaya penurunan kasus COVID pun sudah dilakukan dengan protokol kesehatan 3M.
Saya ditemani pakar iklim dan meteorologi dari Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN, Profesor Edwin Aldrian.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
Dan lagi-lagi Perdana Menteri Australia, Bapak Albanese, sudah mengumumkan bulan lalu di Jakarta.
Termasuk di dalamnya mengenai UNSDGs.
Atau 164 kali lebih banyak dibanding Stadion VIJ yang hanya bisa menampung 500 penonton.
Oke, jadi meminimalisir interaksi yang terjadi di luar rumah sama seperti di sini ya.
Tetapi saya pagi tadi memantau.
Atau SMP juga baru kenal basket nih.
Lokasinya dari pusat kota Medan berjarak tempuh sekitar 60 menit.
Makanya badannya cepet banget gede di sana. Iya.
Kalau kita lihat dari data World Bank gitu ya, hanya misalnya yang mempunyai akses bank.
Dia bisanya makan yang kecil-kecil, langsung sekali hop.
Ya, debat tidak bisa mengubah pilihan.
Dan kemudian tidak memenuhi terhadap kriteria pengambil alihan.
Di tempat ini, pendidikan tidak hanya pendidikan agama.
Sehingga hasil reaksi kimia menghasilkan energi listrik dan air.
Jadi tujuannya sudah agak berbeda nih.
Dan seorang Kabolosi tidak boleh keluar rumah.
Karena yang mengasuh adalah polisi.
Quality. The way to gauge this is if you wouldn't give it to a friend, please don't give it to charity. We can't.
Dokter hewan, 30 mahasiswa, dan 24 penyuluh di Surabaya.
Kalau memang kita berbicara akan melakukan sesuatu.
Dulu kan dia melatih di WNBL Sahabat kan Semarang kan.
Sehingga dia menyebabkan peningkatan jumlah kasus.
Dan siapa yang akan juga melawan Mas Emil dan juga Bu Khofifah nantinya ya.
Sehingga pemilih tidak kosong.
Lingkungan yang suportif memang menjadi salah satu faktor penting bagi para penyintas kanker dan orang tuanya untuk bisa sembuh.
Nah, untuk itu marilah kita simak rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Gempa susulan juga terjadi di sejumlah patahan sesar.
Jadi kemampuan literasi kita itu seberapa tinggi sih?
Halo, halo. Halo, thank you. Halo Jo, lu sekarang lagi di Bali atau gimana nih Jo? Oke.
Dan ini yang kita dorong sih Mas sebenarnya.
Jadi peran kita kadang-kadang menjadi
Untuk menciptakan koridor aman evakuasi.
Dari Rp12.000 hingga Rp30.000.
That right now we are pushing hard with the district government, with.
Onin gitu. Jadi dia nggak bisa nonton yang aneh-aneh.
Dan daya ingat sayang beribu sayang rentan.
Ownernya saat itu tiba-tiba hilang, nggak tahu ke mana.
Dari rumah ke masjid udah pakai mukena jalan.
Jumlah ini diprediksi terus meningkat hingga mendekati Idul Adha pada 29 Juni nanti.
Ini gambaran betapa bobroknya tata kelola sepak bola Indonesia.
Dan mungkin juga ke depan akan meningkat ya.
Bagaimana kita bereaksi terhadap makanan, bagaimana makanan bereaksi terhadap kita.
Kemudian yang dilakukan misalnya sholat berjamaah yang berbeda.
Itu hanya seorang rektor.
Kami tadi sudah rapat koordinasi hari ini pagi-pagi.
Baik, dokter, kami tidak.
Nah, mungkin para pendengar yang belum tahu tentang Panwaslu.
Entah sudah berapa juta langkah yang dijejakkan Rujito di kawasan Pantai Samas.
Atau bahkan diakui sebagai perang.
Jadi harus ditekankan di pendidikan.
Ya, saya kira saat ini pusat perbelanjaan tidak bisa terlalu banyak berbuat.
Gue waktu itu emang itu sih emang.
Tapi yang saya juga penasaran, Mbak Davira, ini setahu saya informasi yang saya dapatkan itu kan di New York itu sempat ada pemusatan untuk sholat tarawih ya di Times Square.
Itu doang sih kalau untuk dikonsumsi kayak goreng-gorengan bekas dari minyak yang kita produksi ini sangat berbahaya sekali.
Dan dari durasi tersebut, 3 jam 18 menit sehari digunakan untuk membuka media sosial.
Tersangka pun diduga membekap keempat anaknya hingga tewas secara bergantian.
Upah yang diberikan kepada saya itu antara 100 sampai 800 ribu.
Mungkin kayak ringanin beban orang tua kan, sekolah nggak bayar kan bareng kan, jadi ya udah aku coba-coba, syukurlah mama papa ngizinin dan Karangturi juga nerima gitu. Heeh.
Beberapa sih sudah masjid terbuka ya untuk sholat berjamaah di dalam masjidnya juga.
Tak ada yang tahu persis kapan dan mengapa ia meninggal.
Buka jam 11 siang hingga setengah 5 sore.
Dan orang Indonesia itu tenaga kerjanya tergantung.
Nah, kalau batas toksisitas itu adalah 700 mg per kilogram berat badan.
Itu berarti selama PPKM darurat atau level 4.
Jadi saya pada tahun 2017 itu kita karena ada permintaan dari Paris Agreement.
Kemudian ada pelanggaran privasi.
Namun demikian karena waktu yang sudah habis.
Ya itu tadi, kalau memang secara ekonomi tidak kuat, maka akan terjadi lingkaran kemiskinan, kemiskinan.
Gak main main lu 2 tahun ke Amerika.
Penyiaran digital ini membuat spektrum radio menjadi lebih efisien.
Ingin ketuk hatinya sebetulnya teman-teman TikTok.
Jangan orang tuanya hati-hati dengan kata-kata kasar.
Tapi bebas pajak ini hanya untuk emas emas logam mulia.
Nah, sekarang kan harusnya udah nggak seperti itu lagi.
Costs on housing for households on.
Atau advisor approval kayak.
Kalau persoalan kebocoran data ini.
Kalau suka di sini mungkin sholat itu biasanya jadi sholat.
Mungkin tempat ibadahnya baru ada di
Pesantren Al Hasani berbagi peran membina anak anak jalanan.
Felicia memilih pijat untuk meredakan sakit pergelangan kakinya.
Dan juga seorang insinyur teknik.
Jadi harus punya ikon lah gitu.
Berhasil masuk ke bawah air dan menghalau timbunan sampah berbentuk monster laut.
Nah, kalau kemudian rektornya bermasalah,
Kalau Ibu tanya pilihan Pak Budi mana?
Ini Habib juga termasuk cepet sih hitungannya ya.
Terlebih, Rizky memiliki cita-cita sebagai hafiz.
Ini keterangan dari Ikatan Pedagang Pasar Indonesia.
Setelah kita suka pada kandidat satu, baru kita akan mendefinisikan, oh bagus semua.
Saya gembiranya lagi karena gini, konsep yang dibikin untuk Satria itu luar biasa.
Saya jadi pertanyaan terakhir lagi ini.
Grace juga menganjurkan pasien kembali memeriksakan diri ke dokter setelah melakukan sejumlah terapi alternatif.
Jumping karena resikonya kalau kita mentok jumping bisa jatuh.
Berikutnya, kedelai dipindahkan kembali untuk persiapan penggilingan.
Melambungnya harga minyak berbahan dasar kelapa sawit ini.
Lo harusnya Kobe, lo gak suka LeBron sih, karena mentality-nya beda banget.
Yang pertama tentang mana oposisi.
Kalau worst case scenario dari pengelola pusat perbelanjaan.